Kereta ringan atau light rail transit rute Velodrome Rawamangun Kelapa Gading siap beroperasi secara komersial pada akhir Maret mendatang.
Meski begitu, hingga saat ini belum diketahui berapa tarif yang harus dibayar penumpang.
Secara fisik, LRT Velodrome Rawamangun Kelapa Gading ini sudah dapat beroperasi di lintasan layang sepanjang 5,8 km.
6 stasiun pemberhentian kereta juga sudah rampung dikerjakan, meski beberapa fasilitas seperti vending machine tiket belum berfungsi.
Direktur Utama PT LRT Alan Tandiono saat uji coba LRT diadakan Senin pagi menyatakan pihaknya sedang menunggu hasil uji keselamatan dari Kementerian Perhubungan.
Dari 8 rangkaian kereta, baru 4 rangkaian yang sudah dilakukan sertifikasi.
Jadi sekarang ini kami sedang mengejar proses pengujian.
Sistem perkeretaapian dengan teman-teman Balai Pengujian Direktorat Jenderal Perkeretaapian di Kementerian Perhubungan.
Dan sertifikasi SDM juga sedang berlangsung dan tim juga merapat ke kantor kementerian untuk finalisasi dokumen SOP pengoperasian dan perawatan.